Ketua Umum Pimpinan Pusat Muhammadiyah Haedar Nashir tidak mempermasalahkan penunjukan Jenderal Purnawirawan TNI Fachrul Razi yang berlatar belakang militer sebagai Menteri Agama.
Ia percaya semua menteri agama akan bisa bekerja dengan baik asalkan memiliki pemahaman agama yang baik dan mampu menjalin hubungan dengan semua agama.
Haidar Nasir juga mencontohkan saat masa Orde Baru, pernah ada Menteri Agama yang memiliki latar belakang militer, yaitu Letjen Alamsyah Ratu Prawiranegara.
Menurut Haidar, orang yang terpilih menjadi Menteri Agama, baik non-militer atau militer, tidak menjadi persoalan.
Yang penting punya wawasan atau pemahaman agama yang baik.
Tentu Menteri Agama kita percaya akan menjalankan tugasnya dengan baik dalam fungsinya.
Soal latar belakang itu kan bisa bermacam-macam dulu.
Di zaman Orde Baru juga pernah ada Menteri Agama Alamsyah Ratu.
Perwira negara yang militer.
Jadi Menteri Agama militer, kemudian non militer.
Yang penting punya pemahaman keagamaan yang baik.
Kemudian bisa menjalankan tugas sesuai dengan tupoksinya dengan baik.
Dan yang terakhir, membawa Kementerian Agama makin maju, good governance, dan bisa menjalin hubungan dengan semua kekuatan.